Hati-hati, nanti kalau udah ketemu yang serius, kelabakan kamu.
Enggak, siapa takut?
Dah, yuk ke studio.
Aku seneng pakai banget.
Udah lama banget gak duduk berdua kayak gini sama kamu.
Aku sampai kangen, kangen banget.
Iya, aku juga.
Orang tua kita gak suka sama hubungan kita.
Kamu udah gak sayang sama aku ya?
Kita sama-sama udah besar.
Sama-sama udah dewasa.
Kita nggak bisa gini terus.
Jangan lupa maskernya.
Gak kelihatan, tutup masker. Masker bukan kumis. Udah.
Ada apa? Berhubung daripada terkembangnya daripada informasi.
Omongan lu nggak jelas. Lu ih. Kenapa dibuka, Mat? Katanya omongan gua nggak jelas.
Ada apa, Mat?
Pak Marjuki nanya, Bu Aminah hamilnya kembar berapa?
Sehubungan daripada tersampaikannya daripada berita.
Begitu ya kalau ngomong, cepet orang langsung paham.
Terima kasih, Pak. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Nanti gua akan manggung di kampus Harapan Bunda. Yang bener? Iya dong. Lu wajib nonton.
Di sana kan banyak cewek cantiknya. Lu kan pacar gua.
Terus apa dong? Masa iya gue PPWS? PPWS? Apaan tuh? Pria pengisi waktu senggang.
Apes banget dong gua. Jalannya sama gua, ketawanya sama gua, pacarannya sama orang lain.
Walaupun cuma nganterinnya sampai depan komplek, belum boleh sampai depan rumah.
Gue gak perlu lucu.
Jadi pacar lu.
jadi pacar lu
Banget.
Thank you.
Nah, ini cakep banget nih.
Tuh, cantik. Tuh.
Bang.
Pokoknya semua orang harus tahu kalau gue bahagia.
Kamu gampang banget ya bilang pacar.
Enggak dari mana?
Kamu udah lebih dari satu kali ngomong pacar.
Ya, karena memang lu pacar gua.
Hati-hati, nanti kalau udah ketemu yang serius, kelabakan kamu.
Enggak, siapa takut?
Dah, yuk ke studio.